Indonesia sebenarnya tidak hanya belakangan ini saja terpapar UV index yang tinggi.
Meskipun di dalam pertanyaan kita sebutkan bahwa kenaikan harga BBM itu untuk mengurangi beban negara.
Harusnya beliau tahu bagaimana justru malah yang belum punya akses disiapkan aksesnya, bukan disiapkan aplikasinya, kan begitu.
Satu proses yang dapat menyehatkan KPK dengan ditetapkannya ketua KPK sebagai tersangka.